Sirkuit Mandalika optimis siap menggelar MotoGP setelah melihat indikator perbaikan usaha penanganan COVID-19 di Nusa Tenggara Barat.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menjelaskan dalam rapat evaluasi PPKM virtual pada Senin.
Progres pencapaian vaksinasi baik dosis 1 dan 2 menunjukkan peningkatan.
Hal ini juga menjadi syarat bagi penonton untuk dapat menyaksikan secara langsung, yakni sudah memiliki vaksinasi lengkap.
Airlangga juga menjelaskan bahwa Nusa Tenggara Barat adalah salah satunya provinsi yang berstatus PPKM level 1. Persyaratan untuk menonton itu adalah mereka yang sudah dua kali vaksin dari mana pun, dari dalam negeri maupun luar negeri, dan yang sudah dua kali di